Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Anita Mai.
Sebanyak 800 orang penumpang pengguna moda transportasi kereta api di Jombang, Jawa Timur membatalkan atau mengembalikan tiket sejak sepekan ini.
Pengembalian tiket ini dikhususkan bagi calon penumpang kereta api yang mempunyai jadwal perjalanan pada tanggal 23 Maret hingga keberangkatan untuk tanggal 29 Mei 2020.
Para penumpang yang mengajukan pembatalan akan mendapatkan ganti biaya.
Memesan tiket secara penuh, baik tiket kereta api lokal maupun kereta api jarak jauh.
Selain perorangan, kebijakan pengembalian juga diberlakukan bagi penumpang rombongan.
Kepala Stasiun Jombang, Sutrisno mengatakan, sejak direkap tanggal 14 hingga 20 Maret, sebanyak 800 penumpang telah mengembalikan tiket atau membatalkan perjalanan.
Sejak pemberlakuan darurat COVID-19 di beberapa daerah.
Ada berapa orang yang mengembalikan kita?
Kalau sampai dengan tanggal 20 kemarin kita melaporkan juga tiap hari.
Yang proses membatalkan dari keseluruhan, dari mulai tanggal, kita rekap mulai tanggal 14 sampai dengan tanggal 20, itu sekitar ada 800-an orang membatalkan.
Diguyur hujan deras selama beberapa jam, tanggul sungai di Kabupaten Kediri jebol dan merendam puluhan rumah warga Desa Ngablak, Kecamatan Banyakan.
Banjir juga merendam beberapa hektar lahan sawah dan tebu.
Jalan yang terendam.

Ketinggian air di jalan raya ini mencapai sekitar 1 meter, akibatnya sejumlah sepeda motor yang nekat menerjang mogok di tengah jalan.
Banjir juga merendam puluhan rumah dengan ketinggian air sekitar 40 cm.
Banjir ini terjadi setelah wilayah Banyaan diguyur hujan sejak Minggu sore hingga malam.
Aliran air Sungai Bendokroso meluap dan merendam puluhan rumah warga Desa Ngablak serta perumahan Asabri.
Tanggulnya jebol 30 meter.
Padahal kemarin pagi baru diperbaiki, belum selesai.
Ketinggian air sampai berapa?
Sampai hampir saat ini tadi pagi, malam. Sudah surut ini.
Sementara menurut Kanit Binmas Polsek Banyaan Ibda Joko Irngan,
Banjir ini terjadi akibat tanggul Sungai Bendo Krosok jebol sepanjang.

Selain permukiman warga, banjir juga merendam beberapa hektar areal persawahan petani serta lahan tebu.
23 KK itu sudah dievakuasi.
Ada yang menempati di Balai Desa Ngablak.
Ada yang ditampung di tetangga di sekitarnya.
Penyebab banjir apa sih, Pak?
Tanggul Sungai Bendokroso yang sebelah timur itu jebol.
Jadi mengalir ke perkebunan tebu.
Dan juga perumahan Asabri.
Tanggul yang jebol baru saja selesai perbaikan akibat banjir sebelumnya.
Dikhawatirkan jika terjadi hujan deras kembali.
Banyak petani yang gagal panen.
Akibat tanamannya terendam banjir.
Serta permukiman warga yang akan terendam kembali.
Yosibio Novianto, Kediri, Jawa Timur.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Dan CNN Indonesia News Report akan kembali bersama rekan saya Tiffany Raitama.